Walau diproduksi di Kota Madiun, tapi jangan khawatir.
Nah, saya juga termasuk yang sebagian dari orang yang selalu memahami money politik itu seperti hantu.
Iya, AC itu dari dalam ke dalam.